Meski berprestasi dan mewakili sekolah dalam kompetisi Olimpiade Biologi.
Siswi SMA Negeri 4 Bandung, Dwiyatma Puspita Rahmani dinyatakan tidak naik kelas.
Ini karena ia mendapat nilai 0 untuk salah satu pelajaran.
Dwiatma Puspita Rahmani tidak naik kelas karena nilai matematikanya di rapor 0.
Itu terjadi setelah Puspita tidak masuk ke sekolah karena sakit selama 2 minggu.
Saat masuk sekolah, DP langsung diminta sekolah ikut kompetisi Olimpiade Biologi.
Sehingga harus berlatih selama satu minggu.
Kejadian ini menuai protes guru bahasa Indonesia dan matematika.
Yang menganggap DP tidak mementingkan pelajaran lain.
Guru sempat mengancam tidak memberikan nilai di dua mata pelajaran.
Matematika, dan Bahasa Indonesia hingga akhirnya DP tidak naik kelas.
Kini DP frustasi dan tidak mau sekolah.
Orang tua Puspita sudah mendatangi sekolah untuk protes.
Namun pihak sekolah menyatakan keputusan itu merupakan hasil dari rapat Dewan Guru.
Naik dan tidak naik itu adalah upaya didik.
Kenapa ada kriteria kenaikan?
Maksudnya bahwa pada saat anak bisa mengikuti pelajaran, kehadirannya sesuai dari.
Anak tidak akan ada masalah.
Tapi tatkala anak tidak memenuhi kewajiban itu,
Dengan berbagai alasan tentunya, ya mungkin menjadi kriteria kenaikan itu tidak dipenuhi.
Tidak puas atas perlakuan guru terhadap anaknya.
Orang tua murid melapor ke Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Di Jalan Tengku Umar, Menteng, Jakarta Pusat.
Mereka meminta perlindungan terhadap sikap para guru yang dianggap mendiskreditkan anaknya.
Anak kami hanya tidak beruntung karena selama setahun terakhir itu mengalami sakit.
Harapan kami bahwa kami bisa mendapatkan sebuah jawaban yang jelas gitu dari pihak sekolah.
Mengapa sampai anak kami diberi nilai nol?
Kok tega sekali gitu, kalaupun bicara secara emosi itu gitu ya.
Kok sampai bisa terjadi seperti itu?
Jika memang ternyata ada dugaan pelanggaran terhadap hak anak,
Ya, kita akan seperti biasa kita akan memberikan suatu ketegasan.
Dan kita akan mencari satu jalan yang terbaik untuk anak tersebut.
Karena ini kan wilayahnya pada dunia pendidikan.
Jika sekolah menggunakan kurikulum 2013.
Siswa menerima nilai rapot dari total akumulasi nilai semester ganjil dan genap.
Mendapat nilai nol dalam satu mata pelajaran menjadi keganjilan pendidikan yang diterima sang murid.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Siswi SMA Negeri 4 Bandung Dwiatma Puspita Rahmani.
Dinyatakan tidak naik kelas karena salah satu mata pelajaran yang diikuti mendapat nilai nol.
Padahal Puspita termasuk siswi yang berprestasi.
Meski demikian, Dinas Pendidikan Kota Bandung.
Menilai prosedur yang dilakukan SMA Negeri 4 Bandung sudah tepat.
Orang tuanya sudah mendatangi sekolah untuk melakukan protes.
Adanya nilai nol pada rapor dan dinyatakan tidak naik kelas.
Namun pihak sekolah mengakui hal ini merupakan hasil rapat Dewan Guru.
Dinas Pendidikan Kota Bandung menilai SMA Negeri 4 Bandung sudah melakukan prosedur yang benar.
Yang harus dilakukan saat ini adalah bagaimana agar Puspita bisa kembali bersekolah seperti biasa.
Kesalahan teknis sebetulnya kosong bukan nol.
Jadi kalau nol kan seolah-olah menggambarkan anak itu tidak berkemampuan.
Padahal kosong karena anak itu tidak melengkapi beberapa kegiatan yang memang harusnya punya angka.
Itu sudah diklarifikasi, sekolah mohon maaf atas kejadian itu.